Acara pernikahan tradisional tidak lepas dari tata rias yang memiliki ciri khas tersendiri.
Dan untuk pernikahan Kaesang dan Erina akan memakai tata rias adat Yogyakarta.
Seperti apa maknanya? Sudah ada Eni Sutia, perias pengantin.
Selamat siang, Ibu Eni, bagaimana kabar Anda?
Selamat siang, Mbak Maggie. Alhamdulillah baik.
Baik ya, Bu Eni.
Hari ini calon pengantin wanita menjalani rangkaian prosesi adat dimulai dari pemasangan bleketepe, siraman, dan juga sebagainya ya Bu.
Nah, apa makna dari prosesi yang dijalani kedua calon mempelai hari ini?
Oke, terima kasih Mbak Maggie.
Untuk siraman sendiri itu memiliki makna mensucikan diri secara rohani dan jasmani untuk.
Pendidikan yang akan dilaksanakan.
Kemudian ada pemasangan BPTP, itu adalah tandanya taruh ya, bahwa.
Mau ada.
Pernikahan seperti itu.
Kemudian di situ juga ada pisang raja.
Si Sang Raja ini mengatakan bahwa nanti harapannya kedua pengantin itu.
Mulia dan bijaksana.
Ya, Bu Eni, untuk riasan hari ini apakah
Juga ada riasan khusus dan makna tersendiri.
Kalau riasan untuk hari ini siraman ya.
Siraman itu apa namanya, riasan yang hanya.
Sederhana saja ya Mbak. Kalau bidadari.
Baru ada paes alup-alup seperti itu.
Fans alop-alop itu fans yang cuman nggak terlalu jelas gitu.
Jadi paes yang cuma arang-arang kalau kata orang Jawa.
Gitu, seperti itu.
Itu akan menyebabkan pernikahan.
Baik Bu Eni, tentunya untuk pernikahan nanti kami juga mendapatkan informasi bahwa Erina
Memutuskan untuk menggunakan Paes Ageng Keprabon.
Nah, bisa dijelaskan tentang pais ini, perbedaannya dengan pais Solo dan lainnya?
Untuk Paes Ageng ya Mbak, Paes Ageng Jogja sama Solo itu sangat berbeda sekali dari kemudian.
Dari kemudian dari bunganya itu sangat.

dari sisa kemudian dari as kemudian dari bunganya itu sama berbeda
Ada lengkungan tengkorongan.
Itu yang lenguan porongan itu yang riasan di dahi yang berwarna hitam.
Itu ada emas-emasnya gitu.
Kalau tidak ada emas-emasnya seperti itu.
Kemudian untuk Solo itu sanggulnya itu ada sunggarnya.
Nanti telinga itu ada sumbat.
Kalau Jogja KSAT itu tidak ada tunggakan.
Langsung ditarik, dicepol menggunakan sanggul bokor tengkurep yang terbuat dari pandan.
Kemudian untuk aksesorisnya sendiri juga berbeda.
Untuk kembang goyang itu untuk ganda putri bisa pakai 1, 3, atau 5.
Jadi yang berjumlah ganjil.
Seperti itu, Mbak.
Iya, Bu Eni, terakhir tentunya kami juga ingin mengetahui.
Apa saja sebenarnya yang menjadi
Sorotan ataupun yang paling spesial ya di acara.
Rangkaian acara pernikahan Kaesang dan juga Erina.
Ini? Rangkaian yang paling spesial itu tentunya semua momen itu sebenarnya spesial ya, Mbak.
Karena memang ini sangat menarik sekali gitu.
Apalagi ini tradisinya itu benar-benar pakem yang dipakai.
Beliau gitu. Jadi semuanya bagus sih untuk diikutin.
Baik, terima kasih Mbak Eni yang sudah memberikan informasi terkait dengan tata rias pengantin.
Dan tentunya juga terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report.